Tidak hanya turunan jumlah permintaan.
Harga tiket pesawat yang mahal juga menjadi penopang inflasi.
Untuk itu, Badan Pusat Statistik menyatakan harga tiket pesawat ini membutuhkan perhatian khusus.
Di sisi lain, Menteri Perhubungan juga berencana menemui Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU.
Kenaikan harga tiket pesawat yang sedang menjadi polemik saat ini.
Tak hanya berdampak pada turunnya animo penggunaan pesawat.
Namun juga pada data fundamental ekonomi.
Harga tiket pesawat yang dinilai mahal menjadi salah satu pendorong inflasi pada April 2017.
Kepala Badan Pusat Statistik Suharyanto menyatakan.
Kenaikan tarif angkutan udara masih terjadi hingga April.
Kenaikan tersebut tercermin dari andil angkutan udara terhadap inflasi April sebesar 0,44%.
Dari total inflasi 2,83%.
Harga tiket pesawat menyumbang 0,31%.
Harga tiket itu tadi merupakan salah satu penyumbang inflasi pada bulan April 2019.
Kalau kita dari hasil 82 kota.
Kenaikan tarif angkutan udara masih terjadi di 39 kota di hub.
Dari segi permintaan,
Jumlah penumpang penerbangan domestik pada Maret tahun ini sekitar 6 juta penumpang.
Atau merosot hampir 22%.
Dibandingkan Maret 2018 yang mencapai 7,73 juta penumpang.
Penurunan jumlah penumpang tersebut dipicu oleh kenaikan harga tiket pesawat.
Yang terjadi sejak awal.
2019.
Ya, itu tadi yang saya bilang perlu mendapat sebuah perhatian.
Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan akan berkonsultasi dengan Komisi Pengawas Persaingan Usaha.
Ini terkait penurunan tarif batas atas harga tiket maskapai.
Namun Budi belum memastikan kapan akan berkonsultasi dengan KPPU.
Sebelumnya, Kementerian Perhubungan telah menyerahkan urusan harga tiket maskapai ini ke Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian.
sebelumnya kementerian perhubungan telah menyerahkan urusan harga tiket maskapai ini ke kementerian koordinator bidang perekonomian
Aku